Saudara, KPU telah mengesahkan hasil rekapitulasi suara nasional Pilpres dan Pileg sebanyak 32 provinsi dari total 38 provinsi.
Dari keseluruhan provinsi yang melakukan rekapitulasi, pasangan Capres Prabowo Gibran unggul di 30 provinsi, sedangkan dua provinsi lain unggul pasangan Anies Muhaimin.
Komisi Pemilihan Umum optimistis proses rekapitulasi tingkat nasional akan selesai pada 20 Maret 2025.
Bahkan ada kemungkinan selesai lebih cepat.
Meski terjadi dinamika di tingkat kota, provinsi ataupun di luar negeri, KPU yakin masa tenggat penghitungan suara tak akan terganggu.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV, Masni Rahmawati.
Untuk melihat proses rekapitulasi di KPU.
Selamat sore Masni, kapan ini target rekapitulasi selesai dan juga perolehan suara sampai dengan saat ini di Pilpres seperti apa?
Untuk dari target rekapitulasi suara nasional ini memang pada tanggal 20 Maret 2000.
Ini sesuai dengan peraturan KPU nomor 5 tahun 2024 tentang rekapitulasi hasil perhitungan tingkat nasional yang dijadwalkan itu dari tanggal 22 Februari.
Sementara untuk nanti hasilnya akan disampaikan pada tanggal 21 Maret 2000.
Memang untuk dari rekapitulasi ini masih terus dilakukan.
Di mana ini sudah 32 provinsi yang sudah ikut rapat rekapitulasi hasil suara nasional, di mana kita menunggu.
Enam provinsi lagi yang akan diikut sertakan dalam rapat rekapitulasi hasil suara nasional.
Untuk hari ini memang dijadwalkan.
Akan dilaksanakannya rekapitulasi hasil suara nasional.
Namun dari informasi sementara yang kami dapatkan belum dimulai sejak pagi tadi.
Karena dari tim KPU RI ini masih menunggu dari tim KPU Papua Tengah untuk sampai di Jakarta.
Namun belum dipastikan kapan sampainya.
Namun informasi terakhir kami dapatkan memang untuk dari tim KPU Papua Tengah ini dijadwalkan ini sampai di Jakarta sekitar sore ini.
Dan belum dipastikan juga kapan akan dimulai untuk rekapitulasi suara nasionalnya.
Dan hingga saat ini memang tadi sudah disebutkan sudah 32 provinsi dari 38 provinsi yang mengikuti rapat hasil rekapitulasi nasional.
Itu sisanya ada Provinsi Jawa Barat, Maluku, Papua, Papua Pegunungan, Papua Tengah, dan juga Papua Barat Daya.
Dan sementara itu untuk dari total sudah ada 127 PPLM yang sudah melakukan rekapitulasi suara nasional.
Ini ada sisa satu lagi yaitu PPLN Kuala Lumpur, Malaysia.
Di mana sebelumnya dari PPLN Kuala Lumpur Malaysia ini melakukan pemungutan suara ulang.
Dan hingga saat ini untuk dari hasil rekapitulasi untuk Pilpres 2024 itu untuk pasangan Anies Muhaimin ini unggul di dua provinsi.
Sedangkan untuk Prabowo Gibran ini unggul di 30 provinsi.
Sedangkan untuk Ganjar Mahfud ini belum unggul di provinsi mana pun.
Rekapitulasi ini dijadwalkan itu sekiranya paling lambat pada tanggal 20 Maret 2000.
Namun dari KPU sendiri ini optimis targetnya itu sebelum 20 Maret ini sudah selesai seperti itu.
Nah, Bawaslu pun meyakini untuk KPU bisa menargetkan atau selesai rekapitulasi hasil suara nasional ini sebelum 20 Maret 2000.
Jika KPU gagal menyelesaikan rekapitulasi nasional ini sesuai dengan batas waktu, ini bisa menjadi adanya.
Pelanggaran administrasi dan juga dapat menimbulkan ketidakpercayaan dan keraguan publik pada kredibilitas penyelenggaraan proses dan juga hasil pemilu 2024.
Dan kita berharap KPU ini dapat menyelesaikan rekapitulasi nasional ini sesuai target ataupun lebih baiknya sebelum target 20 Maret 2024.
Baik, Mas Ni, untuk pileg bagaimana? Singkat saja, kapan mungkin hasilnya bisa diketahui?

Untuk dari semua rekapitulasi hasil suara nasional memang 20 Maret 2000.
Baik, Masni Rahmawati, jurnalis Kompas TV, terima kasih atas informasi Anda langsung dari gedung KPU RI Jakarta.